Kita langsung menuju ke Bandung, Jawa Barat untuk mengetahui informasi terkini terkait dugaan ledakan bom bunuh diri di Polsek Astana Anyar.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Laisa Nisa.
Selamat pagi Laisa, bagaimana situasi saat ini di lokasi kejadian?
Ya, selamat pagi, Maggie.
Saat ini saya sedang berada di sekitar lokasi Polsek Astana Anyar.
Tempat tadi diduga terjadi ledakan bom bunuh diri sekitar pukul 8.20 atau 8.30 pagi tadi.
Untuk saat ini kondisinya kalau bisa saya gambarkan.
Ini lokasi sekitar atau di depan Polsek Astana Anyar sendiri ini sudah dipasangi garis polisi.
Terlihat juga penjagaan dari pihak kepolisian.
Polda Jawa Barat maupun juga Polrestabes Bandung ini sudah berjaga-jaga begitu di sekitar lokasi Polsek Astana Anyar.
Di belakang garis polisi pun kami memantau.
Ini masyarakat juga terlihat ingin tahu begitu.
Maksudnya masih berkumpul masyarakat juga di belakang garis polisi.
Di belakang Polsek Astana Anyar ini sendiri juga sepertinya mereka juga ingin mengetahui sebenarnya apa yang terjadi.
Dan memang informasi yang kami dapatkan, Maggie, terkait ledakan pada tadi sekitar pukul 8.20 terjadi di Polsek Astana Anyar.
Informasinya memang tadi ketika anggota kepolisian Polsek Astana Anyar ini.
Sedang melakukan apel pagi.
Tiba-tiba ada satu orang laki-laki begitu yang masuk ke kawasan Polsek dan mengacungkan senjata tajam.
Menerobos barisan apel pagi.
Dan pada saat itu memang informasinya yang kami dapatkan para petugas begitu langsung menghindar.
Namun setelahnya tidak lama kemudian ada ledakan begitu yang diduga merupakan dari bom pada pagi tadi.
Informasinya juga dari warga sekitar Polsek Astana Anyar sendiri.
Memang tadi terlihat begitu kepulan asap ketika ledakan terjadi.
Dan juga ada suara seperti ledakan begitu yang didengar oleh warga di sekitar sini.
Dan informasinya juga yang kami dapatkan memang ada 3 anggota begitu kepolisian yang mengalami luka-luka.
Akibat ledakan di pagi hari tadi.
Dan informasinya juga sekarang para anggota yang terluka itu sedang dirawat di Rumah Sakit Polri Sartika Asih.
Dan memang ini untuk polis lain sendiri.
Saat ini dari pagi tadi memang sudah dipasang sekitar radius 200 meter dari Polsek Astana Anyar.
Dan untuk pintu masuk menuju Polsek Astana Anyar juga ini jalan di depan Polsek Astana ini juga sudah ditutup.
Untuk kendaraan umum begitu.
Ada pengalihan kendaraan begitu di mana memang mobil begitu atau kendaraan yang ingin melewati.
Ini dialihkan ke sekitar.
Jalan Pajagalan. Sementara jalan di Astana Anyar di depan polseknya ini ditutup.
Informasinya juga memang yang kami dapatkan untuk kerusakan sendiri, memang karena ledakan terjadi.
Di bagian depan begitu kantor Polsek Astana Anyar memang pintu gerbang begitu dikatakan rusak.
Di seluruh bagian luar depan Polsek, namun memang untuk di bagian dalam dikatakan memang.

Sampai ada kerusakan begitu. Dan saat ini juga memang informasi yang kami dapatkan juga pejabat-pejabat dari.
Di wilayah Jawa Barat juga sudah akan datang begitu ke sini.
Tadi informasinya Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil juga akan meninjau lokasi Polsek Astana Anyar ini.
Begitupun juga dengan Wali Kota Bandung Yana Mulyana juga diinformasikan sedang menuju ke lokasi ini.
Untuk meninjau seperti apa situasi di sini, Maggie.
Apakah Anda juga sudah mendapatkan keterangan resmi dari pihak kepolisian?
Iya Maggie, memang hingga saat ini kami dan juga pewarta lainnya ini masih menunggu begitu informasi resmi.
Dari pihak kepolisian yang dikatakan memang sudah berada di Polsek Astana Anyar ini.
Namun memang sampai saat ini belum ada keterangan resmi begitu, keterangan lanjutan mengenai peristiwa.
Yang terjadi pada pagi hari.
Tadi. Informasi yang kami dapatkan masih seputar informasi awal terkait tadi terjadinya ledakan pada pukul 8.20 pagi hari tadi.
Di mana memang dalam ledakan ini dikatakan ada 3 orang petugas polisian di Polsek Astana Anyar yang terluka.
Sementara untuk terduga pelaku pembawa bomnya sendiri memang informasi yang kami dapatkan dikatakan.
Tewas begitu akibat dari ledakan itu sendiri, Maggie.
Baik, Laisa, apakah sudah ada konfirmasi bahwa ini benar sebagai bom bunuh diri?
Dan dari mana pelaku berasal?
Ya, Maggie, memang tadi informasi yang kami dapatkan dari Kapolrestabes Bandung mengatakan memang ada ledakan.
Begitu mengkonfirmasi adanya ledakan di Polres Astana Anyar, di Polsek Astana Anyar maksud saya. Namun dikatakan ini bom bunuh diri atau tidak.
Juga kami belum mendapatkan informasi yang lebih lanjut, begitu konfirmasi lebih lanjut. Nanti kita akan coba juga menanyakan.
Terkait konfirmasi mengenai sebenarnya apa.
Yang terjadi begitu di Polsek Astana Anyar ini. Namun juga dari informasi-informasi yang beredar terkait pelaku sendiri memang sempat ada informasi-informasi di wartawan begitu mengenai identitas dari si pelaku yang diduga membawa bom begitu dan meledakan bom di Polsek Astana Anyar ini.
Maggie, informasinya memang terduga pelaku ini merupakan warga Kota Bandung begitu, namun ini juga masih harus di dalam.
Lebih lanjut saat ini juga pihak kepolisian juga masih terus mendalami hal tersebut, Maggie.
Ya, Laisa, kami mendapatkan informasi bahwa Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil sudah mengunjungi TKP. Apa saja keterangan yang Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil sampaikan?
Ya Maggie, memang informasinya Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil juga sudah ada di dalam di Polsek Astana Anyar tadi berkunjung begitu, namun hingga saat ini memang.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ini belum mengeluarkan atau menemui wartawan begitu untuk mengeluarkan statement terkait kejadian pada pagi hari tadi.
Memang tadi kami belum melihat secara langsung begitu, namun informasinya memang Gubernur Jawa Barat ini sudah berada di Polsek Astana Anyar begitu untuk mencari tahu atau memantau begitu sebenarnya apa yang terjadi.
Terkait informasinya juga kita masih menunggu begitu karena dari tadi ketika kami sampai sekarang belum terlihat ada baik dari pihak kepolisian.
Ataupun dari pihak pejabat-pejabat di Jawa Barat yang berkunjung begini yang datang atau yang keluar begitu dan mengeluarkan statement terkait hal ini, Maggie.
Kita masih menunggu sebenarnya informasi resmi, begitu keterangan resmi baik dari pejabat yang datang maupun juga dari pihak kepolisian di Jawa Barat ini, Maggie.
Baik, Laisa, apakah Anda bisa menginformasikan jalan mana saja yang ditutup terkait dengan ledakan yang terjadi pada pagi ini?
Tadi kalau berdasarkan pantauan kami, ini jalan yang ditutup adalah di sebagian jalan Astana Anyar di sekitar Polsek atau di depan Polsek Astana Anyar.
Ini sebagian ruas jalan Astana Anyar tersebut ditutup untuk kendaraan, di mana memang polisi pun sudah berjaga tadi di persimpangan menuju ke Polsek Astana Anyar itu.
Dan kendaraan pun dialihkan begitu untuk melalui atau melewati ke jalan Pajagalan begitu, Maggie.
Dan pantauan kami juga tadi akibat adanya penutupan.
Ini juga memang tadi terpantau ada kemacetan begitu, terutama di sekitar mulai dari ruas jalan di depan Pasar Astana Anyar hingga juga persimpangan menuju ke Polsek Astana Anyar ini sendiri.
Namun demikian memang tadi juga kami pantau sudah terlihat ada petugas petugas polisi begitu yang juga ikut mengurai begitu ataupun memantau mengurai kemacetan begitu agar tidak terlalu terjadi kemacetan yang panjang.
Nampaknya juga saat ini kalau kami pantau.
Ini di sekitar ruas Jalan Astana Anyar juga masih terjadi kepadatan terkait kendaraan-kendaraan yang akan melewati lokasi ini karena memang lokasinya ini hampir setengah atau sebagian ruas Jalan Astana Anyar ini saat ini sedang ditutup dan belum dibuka kembali begitu untuk umum, Maggie.
Baik, Laisa, berdasarkan informasi yang Anda dapatkan, apakah ada kejanggalan sehari atau mungkin beberapa hari sebelumnya?
Saya kurang mendengar jelas pertanyaan Anda, namun memang bisa kami sampaikan saat ini suasana ataupun begitu kondisi di sekitar Polsek Astana Anyar ini sendiri memang masih dipenuhi oleh petugas-petugas begitu yang sedang melakukan olah TKP ataupun juga pemeriksaan begitu terkait ledakan yang terjadi pada pagi hari tadi juga.
Kami memantau ada ambulans begitu yang masih berlalu lalang begitu di sekitar Polsek Astana Anyar ini. Dan informasinya memang sampai saat ini yang kami dapatkan baru terkonfirmasi ada 3 orang petugas begitu dari kepolisian yang terluka begitu akibat ledakan yang terjadi pada sekitar pukul 8.20 pagi tadi, Maggie.
Baik, Laisa, tadi Anda menyebut ada 3 orang yang terluka dari peristiwa ini selain pelaku.
Pelaku.
Apakah ada korban lain yang meninggal dunia di lokasi?
Ya, Maggie, kami belum mendapatkan konfirmasi lebih lanjut begitu mengenai korban begitu akibat dari ledakan yang terjadi pada pagi hari tadi. Namun memang informasi yang bisa kami konfirmasi sampai sekarang adalah tiga orang petugas di Polsek Astana Anyar yang tadi memang sedang berjaga terluka begitu, dan mereka pun sekarang sudah
Mendapatkan perawatan begitu dibawa ke Rumah Sakit Polri Sartika Asih di kawasan Kota Bandung. Terkait korban lainnya juga dikatakan memang informasinya terduga pelaku sendiri memang dikatakan tewas akibat ledakan pada pagi hari tadi. Sementara untuk masyarakat sekitar juga kami belum mendapatkan informasi apakah ada yang terluka atau tidak. Namun memang kami masih menunggu informasi lebih lanjut, keterangan lebih lanjut dari pihak kepolisian ini terkait.
Kronologis pasti begitu pada kejadian di pagi hari tadi, Maggie.
Baik, Laisa, di lokasi kejadian, apakah sudah ada barang bukti yang diamankan?
Ya, Maggie, kami masih belum bisa mengkonfirmasi hal tersebut.
Karena saat ini memang petugas dari kepolisian dari Polda Jawa Barat.
Maupun dari Polrestabes Bandung ini masih di dalam begitu untuk melakukan pemeriksaan.
Informasi selanjutnya memang belum bisa kami dapatkan.
Karena kami pun di sini masih menunggu begitu keterangan resmi.
Ataupun informasi yang sudah didapatkan dari pihak kepolisian saat ini.
Memang kondisinya di Polsek.
Ini sendiri masih dijaga dengan ketat begitu oleh petugas kepolisian.
Dari Polda Jawa Barat dan juga Polrestabes Bandung.
Di dalam juga dikatakan memang untuk pejabat-pejabat dari Polda.
Maupun di Jawa Barat dan juga Kota Bandung juga sudah datang.
Kami pun di sini masih menunggu keterangan lanjutan begitu informasi resminya.
Terkait hal yang terjadi pada pagi hari tadi. Maggie.
Baik, kami akan terus memantau informasi terkini dari Polsek Astana Anyar.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Laisa sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Breaking News.
Selamat bertugas kembali.